Sri Rahayu binti Bejo dengan mas kawin uang sebesar.

Kasus pria menikah dengan kambing di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Juni lalu dan viral di media sosial, akhirnya berbuntut panjang.
Empat pelaku Kamis siang dipanggil MUI Kabupaten Gresik.
Mereka adalah Syaiful Arif, sang mempelai pria,
Nur Hudi Didin Arianto, anggota DPRD Gresik.
Sekaligus pemilik Pesanggrahan yang memfasilitasi ritual pernikahan.
Arief Syaifullah, pengunggah video, dan juga Krisna, sang penghulu.
Setelah 2 jam sidang, Komisi Fatwa MUI akhirnya mengeluarkan pernyataan resmi.
Ritual tersebut telah menistakan agama.
Terlebih ritual digelar di Gresik yang notabene sebagai kota wali dan kota santri.
Selain harus meminta maaf kepada umat muslim.
Keempat pelaku juga diminta membaca dua kalimat syahadat, istighfar, takbir, dan bersolawat.
Saiful Arif mengaku pernikahan itu ia buat untuk sekedar konten di media sosial.
Ya jelas marah ya.
Iya, cuma ya alhamdulillah saya sadarkan ini hanya konten.
Tidak ada tendensi yang lain-lain, itu aja.
Penyesalan saya juga sama Allah.
Meski pelaku sudah mengakui kesalahannya,
MUI Kabupaten Gresik berharap Polres Gresik tetap menindaklanjuti kasus ini karena sudah melanggar hukum.
Kasus pria menikahi kambing ini terjadi pada Minggu 5 Juni 2022 dan videonya viral di media sosial.
Prosesi pernikahan itu digelar dalam adat Jawa lengkap dengan saksi dan penghulu layaknya pernikahan antara pasangan manusia.
Mirisnya, pernikahan digelar di Pesanggerahan Keramat Ki Ageng di Desa Jogodalu.
Kecamatan Bejeng, Kabupaten Gresik yang merupakan milik seorang anggota DPRD Kabupaten Gresik.
Tim Liputan CNN Indonesia.